Ya, memasuki libur semester genap tahun ajaran 2023, sejumlah anak di Denpasar, Bali mengisi waktu luang dengan kegiatan yang positif.
Mereka belajar mengenai pentingnya mencegah timbulnya penumpukan sampah plastik serta melakukan aksi nyata membersihkan pantai. Suasana berbeda terlihat di Beten Taying, Denpasar Utara, Bali. Yang biasanya ramai dengan anak-anak bermain, kini diisi dengan kegiatan belajar mengenal sampah. Dalam rangka memperingati Hari
Berkolaborasi dengan Pusat Pendidikan Lingkungan Hidup Bali, PPLH, mengisi waktu libur anak-anak dengan kegiatan edukasi.
Memilah sampah berdasarkan sumbernya hingga mengolah sampah menjadi kompos.
Oke, sekarang kita lagi main games kerjasama.
Sama nih untuk lingkungan hidup, kita juga perlu kerjasama untuk membersihkan lingkungan dan menjaga lingkungan tetap.
Terus, terus. Cerdas, ceria.
Antusias teriakan yel-yel dari komunitas Rere Beten Taying terus terdengar tiap kali memasuki pos bermain.
Dalam setiap permainan, diselipkan pesan mengenai bahayanya sampah plastik yang bisa merusak lingkungan hidup.
Mengusung band The Big Five, anak-anak belajar menggolongkan lima sampah plastik berbahaya.
Yaitu kantong plastik, sedotan, styrofoam, plastik saset, dan microbeads yang terkandung dalam kosmetik.
Selain mereka yang diedukasi, mereka bisa menular.
Atau memberikan edukasi ke teman-teman sebayanya bahwa mereka harus bertanggung jawab terhadap sampah yang mereka hasilkan.
Mereka wajib mengelola sampah sesuai dengan sumbernya dan sesuai dengan jenisnya.
Take Action from the City to the Sea merupakan inisiatif Uniqlo untuk menjaga ekosistem laut dari sampah plastik.
Selain memberikan edukasi kepada masyarakat, Uniqlo juga membuat produk menggunakan material botol plastik polyester.
Ini merupakan bentuk komitmen untuk.
Mendukung upaya bersama antara pemerintah, swasta, komunitas, dan lembaga swadaya masyarakat dalam mengurangi sampah di laut.
Belajar memilah sampah dan bahayanya sampah udah. Sekarang saatnya kita langsung bersihin pantai.
Ayo, jalan lagi yang sebelah sana.
Kali ini tim liputan CNN Indonesia menyambangi Pantai Tulamben, Karangasem, Bali.
Bersama 50 anak dari komunitas Rare Segare, sudah siap dan bersemangat untuk membersihkan lingkungan pantai.
Dari sampah yang dikumpulkan, ternyata kantong plastik adalah jenis sampah yang paling banyak ditemukan.
Berjumlah hingga 150 lebih banyak jika dibandingkan dengan jenis plastik lainnya.
Nantinya, sampah yang sudah dipilah ini akan dikirim ke Bank Sampah Bali untuk dikelola sesuai jenisnya.
Senang bisa mungut sampah. Ada sampah plastik, ada sampah sedotan sama karung. Senang.
Dapat belajar apa?
Belajar cara memilah sampah, membedakan organik dan anorganik.
Selain membersihkan pantai, kegiatan dilanjutkan dengan transplantasi atau penanaman terumbu karang.
Berkolaborasi bersama Jaladharma Diving Club, menanam 150 terumbu karang sebagai awal tempat berlindungnya ekosistem laut.
It's a joint effort ya untuk melestarikan ekosistem.
Nah, saat ini memang fokusnya untuk di Global Campaign ini ekosistem laut.
Irma menambahkan, harapan kegiatan edukasi dan aksi nyata membersihkan lingkungan ini dapat membantu menjaga keutuhan laut.
Demi lingkungan yang baik dan menjaga komitmen bersama masyarakat untuk tumbuh bersama dalam lingkungan yang nyaman.
Raffis Arinugraha, Daud Thompson, Denpasar, Bali.
terima kasih irma iqbal
Terima kasih, Ibu Ipul.